oh wow bahkan aku ingin melihat mereka menari
Kecil yang besar. Oh, wow. Bahkan aku ingin melihat mereka menari. Ya, aku juga.
Nah, anak-anak, tidak semudah itu.
Dikatakan bahwa hanya kalau peri ingin kau melihatnya, mereka akan terlihat.
Dan mereka akan muncul ketika semua orang di kerajaan tertidur dengan lelap di tengah malam.
Aku berharap mereka membiarkanku melihat mereka suatu hari nanti.
Sekarang kau sebaiknya tidur.
Nah, kau dengar nenek itu?
Kalau peri ingin kau melihatnya, maka mereka akan terlihat.
Dan kalau kau berpikir bahwa mereka hanya membiarkan orang-orang baik yang melihat mereka, maka kau salah.
Karena peri-peri ini jauh dari kata klise dan ya, kau akan segera mengetahuinya.
Ketika hari berikutnya tiba.
Seorang lelaki tua serakah memasuki kerajaan Cornwall.
Dan dia telah mendengar semua cerita tentang peri.
Aku pernah mendengar peri punya harta yang sangat indah.
Aku akan mencuri sekantong penuh malam ini ketika mereka sibuk menari.
Karena malam ini adalah malam bulan purnama.
Aku lebih baik tidur untuk beberapa waktu sehingga aku bisa begadang sepanjang malam.
Dan pada malam yang diterangi cahaya bulan itu, ketika semuanya sunyi, dia menuju ke Bukit Kecerdasan.
Saat dia mendekat, dia mendengar musik yang menyenangkan yang sepertinya datang dari dalam bukit kecil.
Nada nadanya terkadang lambat dan serius dan terkadang cepat dan ceria.
Dan begitu memesona musiknya sehingga sebelum dia menyadarinya, dia mulai menghentakkan kakinya ke tanah.

Aku tidak punya kendali atas tubuhku.
Dan kemudian tangannya bergerak.
Seolah-olah dia dipaksa oleh kekuatan tak terlihat untuk berputar-putar.
Tapi terlepas dari ini, dia segera mendapatkan kembali ketenangannya.
Aku harus tetap waspada.
Tiba-tiba terdengar suara benturan dan sebuah pintu di bukit kecil terbuka dengan segala sesuatu di sekitar tempat itu terang benderang.
Setiap helai rumput digantung dengan lampu kecil yang terang.
Dan setiap pohon dan semak diterangi.

Keluar dari celah di bukit kecil, berbaris sekelompok goblin, seolah-olah untuk membersihkan jalan.
Kemudian datanglah sejumlah pemusik peri yang memainkan setiap jenis alat musik.
Ini diikuti oleh pasukan demi pasukan tentara Elvin membawa spanduk melambai.
Mereka sangat kecil.
Jika mereka mengganggu, aku dapat dengan mudah mengambil dan memasukkannya ke dalam sakuku.
Berikutnya dari bukit itu datang kerumunan pelayan peri yang membawa kendi perak dan emas.
Dan piala yang terbuat dari berlian, rubi, zamrud, dan batu berharga lainnya.
Para pelayan mengikuti dengan membawa piring-piring emas dan perak.
Yang ditumpuk tinggi dengan es krim, kue kering, permen, dan buah buahan yang paling lezat.
Kemudian mereka mengatur meja meja kecil yang terbuat dari gading yang diukir dengan unik.
Dan para pelayan mengatur pesta dengan tertib.
Dan kemudian dari bukit kecil itu muncullah puluhan peri bersayap cantik.
Yang berkerumun dalam jubah berwarna neon dari berbagai warna seperti pelangi.
Wangi parfum apa itu?
Parfum seribu bunga yang kaya memenuhi udara dan seluruh kumpulan besar peri.
Mulai menyanyikan lagu sejernih dan semanis denting lonceng perak.
Lihatlah malam yang indah, musik, sihir, dan cahaya.
Dan kesenangan, lihatlah pemandangan yang indah.
Dan saat mereka bernyanyi, muncul dari bukit kecil Raja Peri dan Ratu.
Sayap berserabut mereka berubah warna setiap kali mereka mengepakannya.
Dan semua memberi jalan bagi raja dan ratu yang datang dan mengambil tempat duduk mereka.
Lihatlah malam yang indah, musik sihir dan cahaya.
Keindahan dan kesenangan.
Lihatlah pemandangan yang indah.
Biarkan pesta dimulai.
Musik berubah menjadi musik yang ceria dan manis.
Dan semua elf dan peri dan juga goblin mulai menari.
Pertunjukan itu begitu indah sehingga George hampir lupa mengapa dia ada di sana.
Dan kemudian menghentakkan kakinya mengikuti lagu itu.
Tapi kemudian tiba-tiba dia tersadar dari keadaannya.
hmm sekarang waktuku telah tiba
Aku harus tetap fokus.

Mereka semua sibuk bergembira.
Kalau saja aku bisa merayap tanpa terlihat.
Dan melewati meja raja peri itu.
Aku akan bisa mendapatkan cukup emas dari bukit itu untuk membuatku kaya seumur hidup.
Dan dengan pikirannya yang serakah tertuju pada hal ini.
Dia berjongkok dan mulai dengan sangat perlahan merayap.
Menuju pintu bukit tempat makhluk ajaib itu berasal.
Tetapi dia tidak melihat bahwa para goblin telah.
tetapi dia tidak melihat bahwa para goblin itu berasal
Saat dia bersembunyi di balik pohon.
Dan sekarang memegang ujungnya di tangan mereka.
Gemetar karena keserakahannya.
Lelaki tua itu merangkak semakin dekat ke pintu.
Dan saat dia merangkak ke tahta raja.
Dia merasakan lutut dan tangannya menempel di tanah.
Serakah, serakah, pria serakah.
Ke sini untuk merusak rencana kita.
Serakah, serakah, pria serakah.
Sini untuk merusak rencana kita.
Dan saat musik meninggi dan makhluk ajaib menari dan berputar-putar tanpa peduli.
George tiba-tiba merasa dirinya dibawa oleh ratusan goblin kecil.
Tidak, tidak, tidak, lepaskan aku.
Dia mendengar seolah-olah lebah terbang melewati telinganya.
Dan tiba-tiba dia merasakan tubuhnya dari kepala hingga kaki.
Seperti ditusuk-tusuk jarum.
Dan sebelum dia bisa melepaskannya, dia jatuh ke tanah dengan tangan terlentang.
Dengan lengan serta kakinya diikat ke tanah dengan rantai sihir emas.
Tidak, tidak, tidak.
Tetapi tidak ada yang mendengarkan tangisannya karena mereka semua sibuk menari dan bernyanyi.
Saat lihat kami, hidupmu berbeda.
Serakah, serakah, pria serakah.
Ke sini untuk merusak rencana kita.
Langkah ke kanan, langkah ke kiri.
Lagu peri kami menjadi sukacita.
Serakah, serakah, pria serakah.
Ke sini untuk merusak rencana kita.
Dan saat mereka menari.
Raja dan ratu juga bergabung dengan mereka.
Mengabaikan George dan membiarkannya pada nasibnya.
Di sana dia berbaring gemetar ketakutan saat goblin berdiri di depannya sambil menyeringai.
Tapi goblin itu bersenang-senang.
Menari mengikuti lagu, mengeluarkan sebotol kecil madu dan menuangkannya ke mulut George.
Dan segera dia tidak bisa bicara lagi.
Jauh, jauh, jauh hari ini.
Jauh, jauh, jauh hari ini.
Jauh, jauh, jauh hari ini.
Jauh, jauh, jauh hari ini.
Dan seolah-olah itu adalah antrian pasukan goblin, peri, dan elf yang menari.
dan para goblin menghentikan apa yang mereka lakukan dan bergegas ke bukit kecil melalui pintunya
Bergegas ke bukit kecil melalui pintu.
Yang segera menutup dan menghilang seolah-olah tidak pernah ada pintu di sana.
Dan untuk George.
Dia tidak melihat mereka lagi dan dia senang.
Akhirnya matahari terbit dan dia menemukan bahwa dia diikat ke tanah dengan jaring halus yang ditutupi.
Dengan tetesan embun yang berkilau seperti berlian di bawah sinar matahari.
Dia mengguncangkan dirinya dan bangkit.
Basah, dingin, dan malu, dia kembali ke rumahnya.
Dan kalian mungkin yakin bahwa dia tidak pernah lagi mencoba mencuri harta para peri.
Dan untuk para peri, ya, mereka masih keluar saat malam bulan purnama dan menari sepuasnya.
Dan kalau kalian beruntung, kalian mungkin bisa melihatnya.
Tetapi pastikan niat kalian tidak buruk.